ibu ingatkan sekali lagi bahwa ulangan itu penting dan akan menentukan nilai rapor kalian
Guru besar seperti Bapak. Cara berpikirnya melebihi kita-kita yang cuma guru SMP, Bu Imas. Bukan main. Ayo, silakan. Iya, Pak. Eh. Ibu ingatkan sekali lagi bahwa ulangan itu